sampai jumpa di video selanjutnya
Apa kata Mama? Ya udah.
Tidur di kasur aja.
Biar aku tidur di dalam.
Kamu kenapa, nak?
Kok sepertinya seperti ada masalah.
Enggak kok, Pak. Kamila nggak ada apa-apa.
Dengarkan Papa ya.
Kamu harus ingat.
Walaupun apa yang terjadi nanti.
Kamu harus tahu.
Bahwa semua orang di sini sangat menyayangi kamu.
Mereka ingin melindungi kamu walaupun dengan cara yang berbeda.
Kamu pikirkan saja dulu, ya, Nak, ya.
Nanti juga kamu pasti akan tahu, akan ngerti. Ya, sudah.
kamu akan ngerti
Kita benar-benar mengejutkan Papa dan Mama.
Karena yang berselisih itu kita berempat.
Oleh karena itu, Mama dan Papa akan mencoba untuk introspeksi diri.
Dan Mama minta Fadil dan Mila, kalian juga bisa menenangkan diri kalian.
Karena Mama tidak mau lagi melihat atau mendengar terjadi pertikaian di antara kalian.
Apalagi seperti yang terjadi tadi pagi.
Dan khususnya kamu, Fadil.
Mama minta tolong sama kamu, Fadil.
Belakangan ini kamu sering sekali menyakiti hati Kamila dan membuat Kamila menangis.
Mama tidak mau membicarakan tentang kamu berselingkuh atau tidak.
Tapi Mama hanya minta kepada kamu, Fadil.
Tolong kamu menjaga emosi kamu.
Tolong kamu menekan ego kamu, Fadil.
Terutama sikap kamu terhadap Kamila.
Karena tadi pagi waktu kamu pergi, hipertensinya Kamila kumat lagi, Fadil.
Kamila hampir saja pingsan.
Lalu Mama segera membawa Kamila ke dokter.
Dan ternyata Kamila seperti ini.
Karena dia begitu kepikiran dengan semua yang terjadi.
Papa harapkan sekali.
Jangan diperpanjang lagi pertikaian di antara kalian.
Jangan sampai ada lagi perdebatan di antara kalian.
Kalian itu sudah dewasa dua-duanya.
Sudah hampir punya anak dua.
Papa minta kalian saling introspeksi diri.
Kamila juga begitu.
kamila juga begitu
Dan satu hal lagi, Fadil.
Mulai hari ini, kamu tidak perlu lagi menjaga Tovan sampai larut malam.
Apalagi sampai tidur di kamarnya Tovan.
Loh.
Ya karena mulai hari ini, Mama dan Papa yang akan bergantian menjaga Tovan.
Jadi kamu bisa tidur di kamar bersama Kamila, Fadil.
Tapi kenapa, Mak?

Mana ada suami istri yang tidurnya tidak sekamar.
mau mulai berdebat lagi fadil
Mau mulai berdebat lagi, Fadil?

Cuma itu yang Mama dan Papa mau sampaikan sama kalian.

Jadi sekarang kalian lebih baik istirahat dan masuk ke dalam kamar.
Tolong renungkan semua yang Mama.
Katakan.
tolong renungkan semua yang mama katakan
Jadi sudah dilakukan, Bu Ambar?
Alhamdulillah.
Sepertinya saya sudah berhasil mendamaikan Fadil dan Kamila.
Buktinya sekarang mereka sudah masuk kamar, Bu.

Oh, begitu ya, Bu. Baguslah.
oh begitu ya bu baguslah
Semoga mereka bisa segera berdamai.
Ya, semoga saja hubungan Kamila dan Fadil.

iya bu ambar
Ambar.
Ibu benar.
Sebagai orang tua, sudah seharusnya kita ini membantu anak-anak.

Mempertahankan rumah tangga mereka itu, Bu Ambar.
Iya, Bu, saya setuju dengan Bu Tini.
Mudah-mudahan rencana kita untuk malam ini berhasil ya, Bu.
Dan besok kita tinggal lakukan rencana berikutnya.
Setelah itu Kamila dan Fadil akan rukun kembali seperti sedia kala.
Pokoknya saya selalu mendukung.
Untuk mendamaikan Fadil dan Kamila.
Terima kasih juga Bu Ambar.
Sama-sama, Butini. Assalamualaikum.